Seperti inilah kondisi Situ Anggara Rahan yang berada di Desa Jati Tengah,
Kecamatan Jati 7, Majalengka, Jawa Barat pada Rabu siang.
Danau ini sudah mengering sejak 3 bulan yang lalu.
Padahal biasanya Situ Anggararahan dapat menampung ribuan kubik air saat musim hujan tiba.
Hal tersebut membuat hektaran sawah yang menggantungkan pasokan air dari situ tersebut.
Mengering dan tidak dapat ditanami.
Kalau musim pengeringan mungkin dari tahun sekarang, Pak.
Kalau tahun ke belakangnya masih ada lah.
Sekarang aja sampai kering begini.
Ini pemanfaatan situ sendiri untuk mengairi apa aja nih?
Ini untuk mengairi pesawahan.
Ada berapa ya?
Sekitar tiga desa lah. Tiga.
Sementara di Kampung Rancawiru, Kecamatan Kresek, Kabupaten Tangerang, Banten,
Kondisi sejumlah petak sawah yang biasa ditanami padi mengalami kekeringan ekstrim.
Tanaman padi yang tadinya hijau berubah menjadi kuning akibat kering dalam 3 bulan terakhir.
Petani mengatakan ada 5 hektar tanaman padi milik petani di Kampung Rancawiru yang gagal panen.
Diperkirakan kerugian akibat gagal panen ini mencapai 50 juta rupiah.
Akibat kejadian ini, petani pun harus beralih profesi menjadi tukang bangunan demi mendapatkan penghasilan.
Sampai profesi.
Saya tani nggak ada air, beloklah ke kerja bangunan.
Kerja bangunan, Pak, kalau pabrik perusahaannya yang gede-gede nggak ada, pada nutup pindah, keluhnya bagaimana lagi?
Tidak hanya danau dan sawah, kekeringan juga melanda wahana wisata Danau Situ Gunung Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat pada Rabu.
Menyusutnya air danau yang sudah terjadi sejak satu bulan lalu akibat kemarau ditambah bocornya danau.
Membuat air mengering begitu cepat.
Keringnya danau berimbas pada kunjungan wisatawan.
Beberapa penarik rakit pun mengeluhkan penurunan penghasilan karena banyak wisatawan yang tidak menyewa rakit.
Akibat kondisi danau yang mengering nyaris 50%.
BMKG memprediksi kekeringan masih terus akan terjadi hingga memasuki awal 2024 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.